Kita ke informasi selanjutnya, hujan deras tidak menyurutkan semangat rombongan.
Pembawa api abadi Asian Games melintasi Bondowoso pada Sabtu malam.
Sebelum ke kawasan Kawah Ijen, iring-iringan api abadi lebih dahulu melintas di Monumen Gerbong Maut.
Dengan disambut atraksi kesenian tradisional Ojung dan Singo Ulung.
Di tengah guyuran hujan, api abadi Asian Games Sabtu malam tiba di kawasan Monumen Gerbong Maut.
Bondowoso, Jawa Timur.
Cuaca yang kurang baik tak mengurangi semangat rombongan pembawa api abadi.
Untuk terus melanjutkan perjalanannya menuju Kawah Ijen dan Banyuwangi.
Di Bondowoso, api abadi diserahkan perwakilan Torch Relay Asian Games kepada Wakil Bupati Bondowoso, Salwa Arifin.
Atraksi kesenian khas Bondowoso, Ojung dan Singo Ulung turut menyambut kedatangan iring-iringan api abadi.
Yang telah melewati sejumlah kota di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Rute Api Abadi melewati sejumlah destinasi wisata.
Hal ini bertujuan untuk menunjukkan keindahan alam di Indonesia.
Salah satunya Gunung Api Ijen.
Kita akan mengcapture tentang Gunung Ijen sendiri.
Di mana Ijen ini mempunyai blue fire.
Tidak semua negara mempunyai Blue Fire.
Dan salah satunya dimiliki oleh Indonesia.
Melalui Torsile ini kita ingin capture gambaran bahwa Indonesia memiliki wisata yang tidak sembarang gitu.
Yang tidak semua negara miliki, yang langka.
Di kawasan monumen bersejarah ini, api abadi sempat dipamerkan kepada warga yang antusias menunggu sejak sore hari.
Saya secara pribadi sebagai warga Bondowoso sangat bangga sekali Api Obor Asian Games bisa mampir ke kota kecil ini, Bondowoso Republik Kopi.
Dan saya harapkan dengan adanya api obor Asian Games ini bisa memberikan semangat baru.
Khususnya untuk anak-anak muda yang sekarang tengah mengejar mimpi mereka dalam dunia olahraga.
Sehingga mereka tetap semangat untuk bisa mencapai cita-cita mereka menjadi salah satu atlet nasional.
Satu jam di Bondowoso, api abadi kembali dibawa menuju kawasan wisata Gunung Api Ijen yang berada di perbatasan Bondowoso dan Banyuwangi, Jawa Timur.
Syaiful Kusmandani, Bondowoso.